Festival Kopi Jawa Barat atau West Java Coffee Festival 2017 kembali digelar.
Kegiatan tahunan bagi para penikmat kopi ini digelar mulai 3 hingga 5 November.
Memasuki tahun ketiga, West Java Coffee Festival 2017 membawa konsep lebih segar.
Yang merupakan perpaduan konsep pada 2015 dan 2016.
Festival ini menghadirkan petani kopi Jawa Barat serta pelaku usaha di bidang kopi.
Penyelenggara juga akan membagikan kopi asli Jawa Barat secara gratis.
West Java Coffee Festival 2017 hasil kerjasama Dinas Perindustrian dan Perdagangan.
Dengan Dinas Perkebunan Provinsi Jawa Barat ini diharapkan dapat membuka akses pasar kopi lokal yang lebih luas.
Dan untuk lebih jelasnya sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Rizka Rizlia.
Langsung dari Trans Studio Mall Bandung, Jawa Barat.
Selamat sore, Rizka.
Bagaimana juga dengan antusiasme warga di sana mencicipi kopi gratis asal Jawa Barat.
Dan juga apakah Anda juga sudah mencicipi kopi gratisnya?
Saya sedang berada di Plaza Trans Studio Mall Kota Bandung.
Yang memang sedang mengadakan acara West Java Coffee Festival 2019.
Dan di sini ada sekitar 24 stand di mana setiap stand menyediakan kopi gratis.
Dan kopi gratis ini bisa didapatkan oleh
Pengunjung mulai hari ini sampai nanti Minggu.
Minggu, hari Minggu maksudnya.
Dan di sini selain ada 15.000 cup kopi gratis yang dibagikan kepada pengunjung.
Di sini menariknya pengunjung juga dapat mendapatkan edukasi tentunya.
Edukasi yang didapat bisa berupa bagaimana cara menggiling kopi yang baik.
Bagaimana cara membuat kopi yang baik?
Karena di setiap stand sudah disediakan satu petani, satu barista.
Dan juga satu pelaku usaha atau pemilik kedai kopi sendiri.
Saya juga saat tadi juga sudah sempat mencoba salah satu kopi yang berasal dari Lembang.
Dari Kabupaten Bandung Barat.
Dan kopi ini didapatkan dari Gunung Keramat tepatnya.
Dan tadi juga saya sempat melihat cara pembuatannya itu dengan cara fisik.
Di mana kopi robusta yang dibuat atau kopi robusta yang dipanen dari hasil para petani ini.
Diolah dengan cara V60 ini dengan menggunakan kertas filter dan juga dengan menggunakan.
Sehingga rasanya tidak terlalu strong.
Meskipun kopi robusta, tapi tadi saya sempat coba bahwa rasanya tidak terlalu pahit begitu.
Oke Rizka, berapa pengusaha dan juga petani yang ikut serta dalam festival tahun ini?
Kemudian juga kalau kita lihat dari industri ngopi-ngopi gitu ya.
Saat ini sedang bermunculan, itu sedang menjadi tren.
Apakah ini juga berdampak kepada penjualan kopi khususnya untuk para petani di Jawa Barat?
Ya baik Punce, di sini terdapat 24 stand yang di mana tadi sudah saya jelaskan.
Ada satu petani di setiap standnya, juga ada satu barista dan juga ada pihak pelaku usahanya sendiri.
Atau dari pebisnisnya sendiri.
Dan di sini selain menyediakan kopi, juga di sini kita dapat melihat bahwa tren perkembangan kopi ini sangat menarik.
Dan saya tadi sempat berbincang dengan Kepala Dinas Perindustrian dan Perdagangan Provinsi Jawa Barat.
Bahwa memang ada tren meningkat mengenai kopi ini sejak 10 tahun terakhir.
Dan saya juga sempat berbincang dengan salah satu dosen pemasaran bahwa marketing kopi ini memang sangat naik.
Mulai 2 tahun terakhir, sehingga tidak heran kalau misalnya berjamur kedai kopi.
Apalagi di Kota Bandung sebagai tujuan wisata.
Dan kedai kopi ini selain didukung oleh hasil kopi yang memang sudah berkualitas dari para petani yang ada di Jawa Barat.
Juga didukung oleh lifestyle atau gaya hidup.
Dan juga pola konsumsi masyarakat atau pola konsumsi masyarakat yang sekarang sudah memang mulai naik ke kopi.
Saya mendapatkan informasi bahwa menurut data dari Asosiasi Eksportir dan Importir bahwa tingkat konsumsi kopi masyarakat Indonesia ini naik setiap tahunnya.
Bahkan tahun ini bisa ada di angka 0,87 kilogram.
Dan selain itu juga hasil-hasil kopi dari Jawa Barat yang memang sudah bisa mendunia.
Ada salah satu kopi yang bisa mendunia, yaitu kopi Murber Puntang yang harganya bisa mencapai 55 US dollar per kilogramnya.
Itu merupakan bukti bahwa memang kopi mulai dilirik kembali selama 10 tahun terakhir ini.
Oke baik, terima kasih Rizka Rizlia langsung dari Bandung, Jawa Barat.